Perhatian yang penuh di rumah.
Karena itu akan membuatnya merasa tenang dan nyaman.
Dan tentunya akan mempercepat proses dalam penyembuhan.
Ibu kamu harus segera minum obatnya.
Jadi, setelah kamu menebus obatnya di kasir,
Sebaiknya kamu langsung kasih sama ibu kamu.
Digandeng mamanya.
Aku mau ketemu sama Tiara.
Aku mau ketemu sama Tiara.
Aku mau ketemu sama Tiara.
Om Intan yang Intan bilang itu udah bilang ke dokter di rumah sakit.
Om malaikat itu yang paling baik seluruh dunia.
Tapi sebenarnya dia paling baik nomor 2 sih.
Terus siapa nomor satunya?
Yang nomor satu ya Om Mirza.
Aku mau ketemu sama Tiara.
Ruangan dokternya mana ya?
Om tanya petugas dulu ya.
Kamu Intan ya?
Saya sudah nunggu kamu dari tadi.
Ya sudah kalau begitu.
Itu sudah.
kalau anaknya sudah datang
Harusnya dia ada di ruangan Arman sekarang.
Aku.
tidak ada tiara
Ma, Tiara.
Di jalan.
Bu Nilam, Bu Nilam tenang.
Sebentar lagi Tiara anak ibu pasti akan sampai.
Sekarang mari ibu saya periksa dulu ya.
Di Purban sana.
Berarti yang tadi ibunya.
Kenapa dia lari ya?
Cepat pulang ya, Nak, ya.
Di rumah?
tidak ada tiara
Kalau sekarang aku nggak bisa.
Aku ada urusan.
Urusan kamu itu batalin aja.
Udah kamu pulang sekarang cepetan.
Ini urusannya lebih penting.
Lepasin.
iya tidak ada lah

Ya. Ayo, ayo.

Tadinya Om mau ketemu sama mama kamu.
Tadi mama kabur, Om.
Tapi udah dimasukin ke ruangan dokter.
Tadinya Om mau ketemu sama mama kamu.
Tapi barusan Om dapet telepon.
Om ada urusan mendadak, jadi nggak bisa hari ini.
Om bantu pengobatan Mama.
Aku aja udah seneng.
Semoga mama kamu cepat sembuh ya.
Kok belum ganti baju juga? Kan mau pergi.
Kita mau pergi ke mana, Oma?
Kita mau pergi makan siang.
Sama teman oma.
Dari Surabaya itu loh. Oh iya, Tiara lupa, Mama. Ya udah, kamu ganti baju ya. Tapi Papa ikut kan, Mama? Iya dong. Papa.
Sekarang lagi menuju ke rumah.
Bajunya Oma ambilin. Pok, Siti, Siti, Siti. Iya Nyonya. Buruan. Iya Nyonya, ada apa Nyonya? Bantuin Tiara ya ganti baju.
Mau pergi soalnya.
Yang rapi ya.
Mama tenang ya.
Biar hati mama tenang.
Baik sekali, Intan. Kamu begitu prihatin sekali sama ibu kamu. Dokter.
Nela pasti sembuh. Alhamdulillah.
Terima kasih banyak, dokter.
Intan, kondisi ibu kamu tidak begitu parah.
Jadi besar sekali kemungkinan untuk sembuh.
Saya akan memberikan perawatan yang terbaik buat ibu kamu.
Tapi yang pasti adalah ibu kamu butuh rasa cinta dan perhatian yang penuh di rumah.
Karena itu akan membuatnya merasa tenang dan nyaman.
Dan tentunya akan mempercepat proses dalam penyembuhan.
Ibu kamu harus segera minum obatnya.
Jadi, setelah kamu menebus obatnya di kasir,
Kamu langsung kasih sama ibu kamu.
Kau goreskan keraguan. Oh, namun ku menyayangimu walau hilang percaya.
Pasti panik banget karena nggak punya uang buat bayar obat.
Gue juga.
gue harus cari pinjaman